Sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati para menteri.
Pimpinan DPR RI yang hadir.
Gubernur dan para bupati dan wali kota.
Ketua dan anggota Dewan Komisioner OJK.
Pimpinan Dewan Komisioner dan Direksi PT Bursa Efek Indonesia.
Asosiasi Lembaga Jasa Keuangan.
Hadirin dan undangan yang berbahagia.
Pertama-tama saya ingin mengucapkan.
Selamat pada OJK.
BEI dan kementerian terkait atas peluncuran.
Bursa karbon pertama di Indonesia.
Sebagai tanda dimulainya.
Perdagangan karbon di negara kita Indonesia.
Ini adalah kontribusi nyata Indonesia.
Untuk berjuang bersama dunia.
Melawan krisis iklim.
Melawan krisis perubahan iklim.
Di mana hasil dari perdagangan ini.
Akan direinvestasikan kembali.
Pada upaya menjaga lingkungan.
Khususnya melalui pengurangan emisi karbon.
Karena negara kita, Indonesia,
Memiliki potensi yang luar biasa.
Dalam nature based solution.
Dan menjadi satu-satunya negara.
Yang sekitar 60%
Pemenuhan pengurangan emisi karbonnya.
Berasal dari sektor alam.
Di catatan saya ada kurang lebih
Yang bisa ditangkap.
Dan jika dikalkulasi,
Potensi bursa karbon kita.
Bisa mencapai potensinya.
Triliun rupiah.
Bahkan bisa lebih.
Triliun, 3.000 triliun rupiah.
Bahkan bisa lebih.
Sebuah angka yang sangat besar.
Yang tentu ini akan menjadi sebuah kesempatan.
Ekonomi baru yang berkelanjutan.
Dan ramah lingkungan sejalan dengan arah dunia.
Yang sedang menuju kepada ekonomi hijau.
Karena memang ancaman perubahan iklim.
Yang sudah kita rasakan.
Dan tidak kita boleh main-main terhadap ini.
Kenaikan suhu bumi.
Sehingga dibutuhkan langkah-langkah konkret.
Dan bursa karbon yang kita luncurkan hari ini.
Bisa menjadi sebuah langkah konkret.
Bisa menjadi sebuah langkah besar.
Untuk Indonesia mencapai target NDC.
Oleh sebab itu saya minta yang pertama,
Jadikan standar karbon internasional sebagai rujukan.
Manfaatkan teknologi untuk transaksi.
Sehingga efektif dan efisien.
Yang kedua, harus ada target.
Baik untuk pasar dalam negeri.
Dan nantinya pasar luar negeri atau pasar internasional.
Segera masuk ke sana.
Yang ketiga, atur dan fasilitasi.
Pasar karbon sukarela.
Sesuai praktek di komunitas internasional.
Dan pastikan standar internasional tersebut.
Tidak mengganggu target NDC Indonesia.
Indonesia bisa menjadi poros karbon dunia.
Asalkan langkah-langkah konkret tersebut.
Digarap secara konsisten dan bersama-sama.
Oleh seluruh pemangku kepentingan.
Pemerintah, oleh swasta, masyarakat.
Dan bersama-sama dengan stakeholders lainnya.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Bursa Karbon Indonesia saya luncurkan pada hari ini.
Penekanan layar sentuh.
Dimohon untuk mendampingi Presiden Republik Indonesia.
Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Menteri Dalam Negeri.
dan pembangunan komunikasi
Sekretaris Kabinet, Ketua Dewan Komisioner OJK.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta.
Kepala Eksekutif Pengawas Pasar Modal.
Keuangan Derivatif dan Bursa Karbon OJK.
Serta Direktur Utama Bursa Efek Indonesia.
Selaku penyelenggara bursa karbon.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Penekanan layar sentuh sebagai tanda peluncuran bursa.
Karbon Indonesia.
Oleh Presiden.
Republik Indonesia.
dan pemerintahan indonesia
Demikianlah Bursa Karbon Indonesia telah resmi diluncurkan oleh Presiden Republik Indonesia.
bursa karbon merupakan perdaan yang sangat penting untuk pemerintahan indonesia
Perdagangan karbon yang diatur dalam Peraturan Otoritas Jasa Keuangan.
Mengacu peraturan nomor 14 tahun 2000.
Bursa karbon adalah suatu sistem yang mengatur perdagangan karbon dan atau catatan kepemilikan unit karbon.
Sedangkan definisi perdagangan karbon adalah mekanisme berbasis pasar untuk mengurangi emisi GRK.
Melalui kegiatan jual beli unit karbon.
OJK telah menerbitkan izin usaha penyelenggara bursa karbon kepada PT Bursa Efek Indonesia atau BEI.
Melalui tanggal 18 September 2000.
Dan pemberian izin usaha tersebut berlaku sejak tanggal ditetapkan keputusan anggota Dewan Komisioner.
Ya, baru saja kami menyaksikan bersama Presiden Jokowi baru saja meresmikan bursa karbon di Bursa Efek Indonesia.
Dan juga perdagangan karbon atau bursa karbon ini adalah jual beli kredit atas pengeluaran karbon dioksida atau gas rumah kaca pertama di Indonesia.
Dengan adanya bursa karbon ini, Presiden Jokowi menegaskan potensi dari keuntungan bursa karbon ini di kisaran 3.000 triliun rupiah.
Dan Jokowi juga berharap bursa karbon ini dapat mengembangkan regulasi kebijakan hijau untuk mewujudkan ekonomi yang berkelanjutan.